Kematian Siono, terduga teroris asal Klaten, Jawa Tengah, hingga kini masih menimbulkan tanda tanya. Kepolisian berbeda pandangan dengan tim advokasi keluarga Siono yang terdiri dari PP Muhammadiyah, Komnas HAM, dan Kontras.
Bersama tim Litbang CNN Indonesia, kami merangkum dua versi hasil otopsi Siono dan berikut adalah penuturannya.
Pertama, otopsi Polri menyebut Siono meninggal karena pendarahan di rongga kepala bagian belakang, begitu, di versi Polri.
Luka itu diduga akibat benturan dengan jendela dari dalam mobil, sementara hasil otopsi tim advokasi keluarga Siono menyatakan bahwa kematian Siono akibat benda tumpul yang dibenturkan ke rongga dada.
Jadi kalau versi Polri karena ada benturan di bagian kepala di belakang, kemudian ada kalau menurut tim advokasi dari keluarga Siono, kematian Siono akibat benda tumpul, benturan benda tumpul di bagian dada Siono.
Hasil otopsi Polri menyebut Siono meninggal murni akibat kecelakaan karena mencoba melawan dan bukan sengaja polisi melakukan penganiayaan.
Sementara hasil otopsi dari tim advokasi menyebut ada 5 tulang rusuk sebelah kiri Siono patah ke arah dalam dan satu rusuk kanan patah ke arah luar.
Luka inilah yang kemudian juga menjadi penyebab kematian Siono.
Selanjutnya Polri menyebut Siono memukul polisi yang sedang sendirian di dalam mobil saat penangkapan terjadi.
Kemudian polisi melawan yang mengakibatkan Siono jatuh dan kepalanya terbentur hingga tidak sadarkan diri.
Namun berbeda dari hasil otopsi tim advokasi keluarga Siono yang menyebut tidak ada luka-luka defensif.
Hal itu menandakan bahwa tidak ada perlawanan dari Siono saat itu.
Polri juga menyebut ada luka memar di daerah wajah, tangan, dan kaki Siono akibat perkelahian dengan polisi yang membawanya menuju bunker penyimpanan senjata.
Namun sekali lagi berbeda, hasil otopsi oleh tim advokasi keluarga Siono menyebut ada memar di tubuh bagian belakang mengindikasikan ada kekerasan yang dilakukan dalam posisi tubuh bersandar.